Saudara, sebuah truk menabrak odong-odong yang berisi puluhan penumpang di Batang, Jawa Tengah.
Akibat kejadian ini 13 penumpang mengalami luka-luka.
Inilah video amatir kecelakaan sebuah truk menabrak odong-odong di jalur Pantura Banyu Putih, Batang, Jawa Tengah.
Penumpang tampak histeris saat odong-odong ditabrak truk dari arah belakang.
Sejumlah petugas dan warga membantu penumpang dan sopir truk yang sempat terjepit.
Kondisi badan truk yang ringsek membuat evakuasi korban membutuhkan waktu lama.
Penumpang mengalami luka-luka akibat kecelakaan ini.
Korban merupakan warga yang hendak takziah dari Desa Pungagan ke Desa Sembung, Kecamatan Banyu Putih.